Mak udah bisa telepon.
Bu Salma yang nelpon.
Bilangin kalau dia mau kemari ngambil kuenya ntar sore.
Kok pulsanya cuma isi 90 ribu?
Iya, Mak, yang 10 ribunya buat pulsa Tati.
Makasih ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, Bang.
Lupa aku beli terigu.
Ya bikin kue lah, Bang.
Ya udah saya yang beliin aja.
Cariin terigu merek kotak hijau ya.
Kotak hijau, ukurannya 1 kilo.
Aduh. Babe kenapa?
Tiap sahur, Din.
Surti kan tiap sahur masak lauk enak be.
Iya, itu mah gua tahu, Din.
Terus kenapa Babe bilang
Tiap makan kagak enak.
Bukan soal lauknya.
Ada terigu, Bang?
Yang merek kotak hijau.
Banyak ukurannya, Bang.
Ada yang setengah kilo sama yang sekilo.
Oh, bentar ya.
Be, kalau Babe mau makan enak, giginya ditambal aja, Be.
Ya ditambel gigi babe yang lobang.
Biar jadi rata.
Tapi udah kagak ada giginya.
Beh, Babe pasang gigi palsu aja.
Biar bisa dilepas kalau lagi tidur.
Bener juga lu ya.
Be, Babe ke dokter gigi aja.
Assalamualaikum, Mbak Tiur.
Ini Bang, ongkos terigunya.
Makasih ya, Bang.
Sama-sama, Mbak Tiur.
Kalau Mbak Tiur perlu apa-apa terus males keluar.
SMS saya aja, ntar biar saya beli.
Ini kue pesanan Bu RW.
Jadi jangan sampai ada yang salah, ya.
Bu RW yang saudaranya Bu Salma.
Bu Salma yang di Gang 5.
3. Tati salah terus.
Iya, apaan sih Mbak Yanti?
Jangan jadi pada ribut.
Pokoknya ini pesanannya Bu RW yang di kota.
Katanya sih buat ngasih temen-temennya.
Kalau temen temennya suka, berarti nanti pesen lagi ke emak, betul?
Emang kenapa nggak boleh gue senyum?
Masa nggak boleh, Jak?
Tis, kata orang, murah senyum itu murah rezeki.
Bang, ojek bang.
Gang 7 ya?
Semalam pulsa Tati abis.
Beliin pulsa buat emak.
Kan ada Mbak Surti.
Biar Mbak Surti aja ngerjain.
Biar Surti aja yang ngerjain.
Mbak Tati beli pulsa aja.
Biar mak bisa nelpon.
Mendingan lu minta anterin si Ojak aja ke rumah sakit.
Ngapain gua ke rumah sakit?
Lah, tadi bilang mau ke dokter gigi.
Iya, tapi bukan ke rumah sakit.
Lah, lu gimana sih?
Kan di rumah sakit ada dokter gigi juga, Im.
Bener juga lo.
Kata bu guru, kita harus gosok gigi.
Bang, beli pulsa.
Isi yang berapa, Mbak?
Yang 100.000.
Boleh isi dulu nih.
Isi dua nomor ya, Bang.
Nggak jadi yang 100, Mak.
Iya, tapi dua nomor.
Yang satu 90.000, yang satu 10.000.
Kenapa nggak isi yang 100 sama 10.000 aja, Mbak?
Nanya.
oh seperti itu
Nanti kalau udah jadi saya kabarin ya, Bu, ya.
Mak udah bisa telepon.
Bu Salma yang nelpon.
Bilangin kalau dia mau kemari ngambil kuenya ntar sore.
Pulsa mah udah lo beliin?
kok pulsanya cuma isi sembilan puluh ribu
Puluh ribu.
Yang 10 ribunya buat pulsa Tati.
Kang, gue nitip koran bentar ya.
Mau nawarin koran ke bis.
Biar laku banyak.
Eh, Neng Tika.
Boleh gue aja nggak ya narik?
Ntar jatah gue, lu yang nganterin.
Katanya tadi kamu lemes.
Pur, ada apa dengan Neng Tika?
Hati, Neng. Ya. Nih, Bu.
Anggaran untuk Lebaran.
Terus anggaran untuk baju gamis Ibu udah dimasukin apa belum?
Loh, kok belum sih, Pak?
Piye tuh bapak iki?
Bu, ini anggaran yang penting aja buat Lebaran nanti.
Jadi Bapak pikir baju gamis ibu itu ndak penting?
Ya kalau ibu mau beli baju gamis, berarti nggak usah beli baju yang lain.
Lah itu kan buat ganti-ganti toh, Bapak.
Pokoknya tidak ada anggaran baju gamis.
Ih, bapak iku pelit.
Lebaran kok nggak boleh keren.
Padahal ibu-ibu lain sholat Id ganti, kumpul keluarga ganti.
Bapak, kalau Bagas pasti dibeliin baju Lebaran kan, Pak?
Kamu gak marah kan kalau gue ngisi bensin dulu?
Ya kalau cuma sampai ke tempat kamu sih nyampe.
Tapi kalau gue harus balik ke pangkalan, kayaknya gue harus dorong.
Jauh dari tempat kamu ke pangkalan itu jauh banget.
Bukan, beli bensinnya.
Oh, deket kok. Itu.
Kamu gak marah kan?